Lu pasti sangat membutuhkan Kamila.
Tapi gue justru memisahkan.
Aku memisahkan kalian berdua.
Gue juga menjauhkan kalian berdua.
Jalan yang gue ambil ini udah salah.
Tapi gue udah melangkah terlalu jauh, Dio.
Dan gue nggak tahu bagaimana cara mengakhiri semuanya.
Gue gak bisa mengatakan semua ini pada Kamila sekarang.
Apalagi sekarang Kamila kena gejala hipertensi.
Gue takut kalau gue membongkar semuanya.
Ini akan membahayakan kehamilan Kamila, Dil.
Juga kesehatan Kamila.
Sekarang Kamila juga lagi marah dia.
Dia minta pisah.
Gue takut kalau gue bongkar semuanya sekarang.
Kamila akan semakin benci pada gue.
Dia juga akan semakin benci sama lo, Dil.
Dia benci kita berdua.
Karena dia merasa kita udah mempermainkan.
Gue gak mau dia.
gue gak mau rumah tangga kalian berdua jadi berantakan
Sekali lagi maafin gue, Dil.
Sekarang ini semua sudah menjadi untaian benangku.
Maksudnya nggak bisa diuraikan.
Ini semua salah gue.
Bisa lagi.
Cepatlah lo sadar, Di.
Cepat lo sadar.
Jadi kita bisa menyelesaikan semuanya secara baik-baik.
Karena gue mau bicarain semua ini sama lo.
Kak Taufan pasti akan sadar kok, Kak.
Apa yang Kak Fadil lakukan sama Kak Taufan?
Gak ada apa-apa, Mila.
Sebenarnya ada masalah apa di antara Kak Fadil dan Kak Taufan?
Kenapa Kak Fadil harus meminta maaf sampai seperti itu sama Kak Taufan?
Kak Fadil punya salah apa sama Kak Taufan?
enggak ada masalah apa apa
Cuma masalah biasa.
Iya benar, Mila.
Untuk apa, Mila?
Agar Kamila tahu Kak Fadil bohong atau tidak.
Tatap mata Kamila, Kak Fadil.
Sebenarnya ada masalah apa di antara Kak Fadil dan Kak Taufan?
Jawab.
Fadil.
Mungkin dia nyariin kamu.
Mila, tolong kasih susunya Kava.

kak tapi kak fadil
kak tapi kak fadil
Apa yang terjadi antara aku dan Taufan cuma masalah biasa.
Dan sekarang terserah, kamu percaya atau enggak.
Yang jelas antara aku dan Taufan benar-benar gak ada masalah apa-apa, Mila.
Ya udah, mendingan sekarang kamu segera ke kamar.
Kasian Kava udah nungguin kamu.
Permisi, Kak. Iya.
Mama udah bikinin susu untuk Kava, sayang.
Kava pegang pakai tangan sendiri ya.
kava kan ada di sini
Sebenarnya ada masalah apa di antara Kak Fadil dan Kak Taufan?
Jawab, Kak Fadil.
Padahal Kak Fadil sudah menjelaskan sama aku.
Tapi kenapa aku masih merasa Kak Fadil menyembunyikan sesuatu dari aku?
Kenapa makin ke sini?
Rasanya aku semakin sulit mempercayai kata-kata yang keluar dari mulut Kak Fadil.
Kenapa sekarang ini?
Aku selalu merasa waspada sama Kak Fadil.
Kenapa rasanya sudah sulit membangun kepercayaan pada Kak Fadil?
Padahal selama ini.
Kepercayaan adalah pondasi rumah tangga kami.
Bagaimana ini?
Dan Kamila udah bangun belum ya?
Mumpung pada ngumpul semua di rumah.
Jadi bisa sekalian sholat berjamaah.
Kok Fadil sholatnya di kamar Tovan?
Kenapa nggak di kamarnya sendiri aja?
Sekalian sholat jamaah sama Kamila.
Fadil sholat di kamar Tovan.
Kamila sholat di kamarnya.
Kamila sama Fadil.
Kenapa sholat sendiri-sendiri ya? Mohon ampun aku jika aku bersalah.
jika aku bersalah
jika aku bersalah